Tak pernah terbayang di benak para calon haji asal Indonesia ini.
Tahun ini mereka akan menunaikan ibadah haji ke Tanah Suci Makkah.
Melalui jalur undangan Kementerian Arab Saudi.
Mereka adalah jemaah dengan latar belakang dan cerita berbeda.
Abdul Roshid punya cerita sendiri saat sedang sholat berjamaah.
Di Masjid Istiqlal, Jakarta Pusat, Maret silam.
Waktu itu saya sholat Jumat di Masjid Istiqlal.
Nanti waktu itu Bapak Kementerian Agama Arab Saudi.
Dia ceramah di Masjid Istiqlal, lantas dia memanggil saya.
Panggil saya ke depan, ya mau menghajikan saya, alhamdulillah.
Tak tanggung-tanggung, hadiah haji juga diberikan untuk istri Abdul Rosyid, Fauziah.
Sebelum puasa kan? Sebelum puasa diberitahu, dapat kabar.
Masa itu mau dihajikan, ya terharulah kan, senang hati.
Disangka bisa pergi haji kan.
Ibu sendiri pernah mendaftar haji belum sebelumnya?
Setiap tahun, pemerintah Arab Saudi mengundang masyarakat Indonesia.
Sebagai jemaah undangan haji dan umroh.
Pemberangkatan jemaah dilakukan secara cuma-cuma tanpa biaya.
Sedikitnya 22 orang menjadi jemaah pilihan Kementerian Urusan Islam.
Dakwah, dan Penyuluhan Kerajaan Arab Saudi.
Duta Besar Arab Saudi untuk Indonesia Esam Abid Al-Togafi memaparkan.
Jemaah pilihan itu termasuk undangan yang dipilih berdasarkan beberapa alasan.
Mulai bentuk apresiasi pemerintah Arab Saudi.
Pengabdian warga Indonesia yang bekerja dengan pemerintah Arab Saudi di Indonesia.
بفضل الله سبحانه وتعالى.
هؤلاء هم ضيوف وزارة الشؤون الإسلامية.
في المملكة العربية السعودية.
تم الترتيب لدعوتهم واستضافتهم.
22 حاج. هذه هي مجموعة.
أعداد أخرى.
حجهم وزارة الشؤون الإسلامية في المملكة العربية السعودية.
هذه المجموعة الأولى، نعم، هذه المجموعة الأولى.
Jemaah pilihan ini diprediksi tiba di Arab Saudi pada Kamis.
Dan akan disambut oleh pemerintah Kerajaan Arab Saudi. Vina Nabila.